Ketika ibu tahu aktivitas bapak di luar, pernah ibu memberikan nasihat ke bapak supaya stop atau berhenti atau bagaimana waktu itu?
Pernah, Pak, cuma dia diam saja, Pak.
Ya, tidak bantah apa.
Nggak ada, Pak.
Terakhir Ibu kapan komunikasi dengan Bapak setelah beliau masuk ke hutan?
Sudah ada di sana dia, sudah ada di dalam hutan. 2000 berapa?
Ibu? 2015.
Yang telepon bapak dulu yang telepon ibu atau?
Bapak yang telepon.
Telepon. Apa yang disampaikan Bapak waktu itu?
Dia sampaikan suruh nasihati anak-anak saja, suruh ngajar mengaji, belajar gitu.